Kemacetan parah terjadi di sejumlah ruas jalan menuju Taman Marga Satwa Ragunan, Jakarta Selatan Minggu pagi.
Meningkatnya jumlah kendaraan pengunjung di hari terakhir liburan sekolah menjadi salah satu faktor terjadinya kemacetan.
Kondisi ini membuat petugas kepolisian menerapkan sistem buka tutup arus lalu lintas di persimpangan pertanian untuk mengurai kemacetan.
Sistem buka tutup ini memaksa para pengendara mengambil jalan alternatif.
Kendaraan yang melintas di Jalan TB Simatupang dari arah timur atau dari arah Pasar Rebo diarahkan menuju Jalan Raya Cilandak KKO.
Sejumlah pengunjung yang menggunakan taksi daring juga diturunkan di persimpangan pertanian atau Jalan Raya TB Simatupang.
Mereka terpaksa berjalan kaki sejauh 1 km menuju Taman Marga Satwa Ragunan.
Pada pukul 10 pagi, jumlah pengunjung Taman Marga Satwa tercatat sebanyak 36.458 orang.
Dengan 2.037.
Kendaraan roda 4, 5.155 sepeda motor, dan 56 unit bus. Ojek online-nya langsung apa tuh namanya? Berhenti di situ. Oh gitu. Ibu mau ke mana rencana, Bu? Oh, ke Ragunan. Kemarin habis mudik ke Jawa. Oh gitu. Sekarang udah liburan terakhir ngajakin anak-anak. Kebetulan hari Selasa juga udah masuk sekolah ya?